Seorang nenek pedagang tempe di Kecamatan Kresek, Kabupaten Tangerang, Banten,
Akhirnya bisa berangkat haji setelah 24 tahun menabung.
Nenek berusia 92 tahun ini, saudara, selalu menyisihkan sebagian uang.
Hasil menjual tempe demi menunaikan rukun Islam kelima.
Inilah aktivitas sehari-hari Nenek Darisa Abdullah Jalim.
Saat berjualan tempe di pinggir jalan dekat pasar tradisional Kresek, Kabupaten Tangerang, Banten.
Dari hasil menjual tempe seharga Rp10.000 per potong inilah.
Neni Darisa bertekad untuk menggapai cita-citanya menunaikan ibadah haji.
Sejak tahun 2000, Nenek Darisa selalu menyisihkan hasil penjualan tempenya.
Antara Rp20.000 hingga Rp50.000.
Nenek Darisa akhirnya bisa berangkat haji ke Tanah Suci tahun ini.
Setelah mendaftar haji pada tahun 2017 lalu.
Biasanya kalau nabung itu berapa, Mak?
Iya, seadanya. Ada 30, ada 50, ada 20.
Selamat pulang ke sini dari sono. Nenek Darisa.
Tergabung dalam kloter 27 asal Kabupaten Tangerang ini.
Diketahui merupakan salah satu jemaah haji yang menjadi prioritas lansia.
Nenek Darisa akan berangkat sendiri tanpa ditemani anak ataupun keluarganya.
Ada yang jamaah gitu, yang mimpin.
Soalnya ibu kan udah tua ya umurnya gitu, takut terjadi apa-apa di sana.
Ini Darisa rencananya akan diberangkatkan ke Asrama Haji Pondok Gede pada 22 Mei mendatang.
Bersama 385 jemaah calon haji lainnya. Eka Marlupi.